Festival sepak bola level grassroots digelar di Kota Bandung.
Turnamen yang berlangsung 3 dan 4 Februari ini diikuti sebanyak 64 tim kategori usia 9 dan 11 tahun.
Berlangsung di Stadion Persib Jalan Ahmad Yani, Bandung.
Grassroots Football Festival diikuti sekitar 64 tim dari sekolah sepak bola di Jawa Barat dan Jakarta.
Para peserta tampak antusias mengikuti pertandingan yang digelar selama 2 hari tersebut.
Peserta dibagi menjadi dua kategori, yakni kategori usia 9 tahun sebanyak 24 tim dan kategori usia 11 tahun sebanyak 40 tim.
Satu tim terdapat 12 orang pemain.
Pada festival ini, peserta tidak ditekankan untuk menjadi juara.
Akan tetapi lebih kepada pembentukan karakter pemain yang menjunjung tinggi sportivitas dan kerjasama tim.
Kita mengenalkan permainan sepak bola.
Harus mengajak anak-anak itu buat bersenang-senang dengan sepak bola.
Dan akhirnya ya mereka bisa istilahnya belajar ini juga.
Belajar melatih mental mereka.
Terus juga belajar untuk sportif.
Lebih ke nilai-nilai positif itu yang sebenarnya kita ingin tanamkan gitu.
Pada festival ini, panitia tidak menerapkan sistem gugur.
Yang menang maupun kalah sama-sama diberi kesempatan untuk bermain sebanyak 8 kali.
Dengan durasi satu kali pertandingan selama 10.
12 menit. Senang. Gimana nih sekarang? Tadi pas main gimana aja? Ada jatuh, ada main apa atau gimana?
Ada yang jatuh.
Kegiatan ini tidak hanya disambut baik oleh para orang tua, namun juga oleh pelatih.
Ke depannya muncul potensi.
Dan pemain-pemain masa depan khususnya untuk Kota Bandung.
Dengan sistem pembinaan grassroots seperti ini.
Tapi dengan koridor yang benar.
Dengan jumlah pertandingan yang memadai untuk jam terbang mereka.
Nanti mereka merasakan seperti pertandingan sesungguhnya, tidak kaget lagi.
Di akhir pertandingan, para pemenang dan runner-up akan mengikuti coaching klinik.
Bersama para pelatih sepak bola ternama pada 11 Februari.